Inilah Elina Nuria Rahmatika, 13 tahun, Zaira Nur Afira, 8 tahun, dan Baiki Nur Sihabudin yang masih berusia 35 hari.
Sejak ayah dan ibundanya meninggal dunia akibat terpapar COVID-19, ketiganya kini tinggal bersama kakek dan neneknya di Desa Pinggir, Kecamatan Balongpanggang, Kabupaten Gresik.
Sang ibu Siti Nur Hasanah berprofesi sebagai guru meninggal dunia pada usia 33 tahun usai melahirkan anak ketiganya di Rumah Sakit Ibnu Sina Gresik.
Tak lama berselang, sang ayah Basari, 38 tahun, bekerja sebagai seorang pelaut, menyusul beberapa hari kemudian saat menjalani perawatan di Rumah Sakit Wates Husada Gresik.
Anak ini ikut siapa, Pak?
Buat kakek neneknya.
Terus yang terakhir ini ya Pak.
Terakhir ya baru 30.

Kemarin.
enggak nangis terus pak
Enggak rewel? Enggak, alhamdulillah baik. Enggak nangis terus, Pak? Enggak, malam enggak juga enggak.
Kamis sore saat bertandang ke rumah duka, DPRD dan Pemkab Gresik berjanji menjamin kelangsungan pendidikan dengan memberikan beasiswa hingga tingkat sarjana terhadap anak-anak yatim piatu akibat pandemi COVID-19.
Kisah pilu anak menjadi yatim piatu akibat keganasan COVID-19 juga terjadi di Purwakarta, Jawa Barat.
Rizkita Nabilah 19 tahun, Muhammad Fatan 16 tahun, dan Ikwanul Azmi Wicahyo 9 tahun kini harus bisa hidup mandiri.
Tinggal bertiga saja di rumahnya di perumahan Panorama Nagri Kaler selepas meninggalnya sang ayah dan bunda.
Pasangan Priyo Hari Wicahyo dan Dwi Masriatin.
Meninggal dunia berturut-turut pada 10 dan 11 Juli lalu saat menjalani perawatan di rumah sakit karena terkonfirmasi positif COVID-19.
Untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari, ketiganya mendapat bantuan dari tetangga dan kerabat.
Kemarin dibilang swadaya dari sini lah. Swadaya. Dari masyarakat ya. Kalau untuk anak-anak seperti apa, Bu? Untuk anak-anak ya jamnya makan kita paling saling nanya gimana mama apa gitu untuk sementara ini.
Untuk sementara ditanggung sama tetangga-tetangga.
Rizkita Sisulung kuliah semester 3 di salah satu kampus di Purwakarta.
Adiknya Muhammad Fatan yang menderita tunarungu duduk di bangku kelas 1 SMA, sekolah luar biasa.
Sementara si bungsu masih di kelas 3 sekolah dasar.
Gadis 19 tahun itu berharap ia dan kedua adiknya bisa melanjutkan sekolah.
Kamis sore, Bupati Purwakarta Anne Ratna Mustika mendatangi mereka dengan memberikan bantuan sejumlah uang dan sembako.
Bupati Purwakarta juga menegaskan pemerintah daerah akan menanggung beasiswa sekolah dan biaya keseharian ketiganya.
Tim Liputan CNN Indonesia.